Kita ke informasi pertama, Saudara. Akibat salah paham, anggota TNI Angkatan Laut terlibat bentrok dengan anggota BRIMOB di Pelabuhan Sorong.
Seorang anggota TNI dan dua anggota polisi terluka.
Bentrokan terjadi pada Minggu pagi di Pelabuhan Sorong.
Seorang anggota TNI AL mengalami luka di bagian kepala, sementara dua anggota polisi juga terluka.
Kami sengaja tak menayangkan utuh visual ini, saudara, karena mengandung unsur kekerasan.
Salah satu anggota polisi yang terluka mengatakan dirinya datang ke tempat kejadian perkara akibat adanya pengaduan perkelahian.
Setelah sampai, dirinya malah menjadi sasaran penyerangan hingga mengalami luka di bagian kepala.
Sementara itu, para korban luka lainnya telah menjalani perawatan di rumah sakit.
Pasca bentrok, saudara, sejumlah oknum anggota TNI Angkatan Laut diduga melakukan perusakan pos operasi ketupat Mansinam yang berada di Jalan Yosudarso Sorong.
Tak hanya itu, pos drive-thru Satlantas Polresta Sorong Kota dan juga Polsek KP3 Laut turut dirusak.
Polresta Sorong Kota mengatakan peristiwa ini terjadi akibat salah paham, namun tak menjelaskan secara detail apa permasalahannya.
Saat ini, situasi sudah kembali kondusif.
Dirusak dua pos pengamanan ketupat, terus satu pos lantas, terus yang dilempar Polsek KP3 Laut.
Kesalahpahaman saja antara anggota yang berjaga di Pomal dengan anggota Brimob.